Sebuah mobil jenis carry terbakar di SPBU Tangkel, jalur ke arah Jembatan Suramadu, Bangkalan, Jawa Timur pada Jumat malam.
Saat hendak mengisi bahan bakar di SPBU Tangkel, mobil jenis Carry ini tiba-tiba mengeluarkan percikan api pada bagian mesin.
Khawatir mengenai mesin pompa pengisian BBM di SPBU, mobil kemudian didorong sedikit menjauh.
Namun api kemudian bertambah besar sehingga dibiarkan terbakar di sekitar SPBU Tangkel Burneh Bangkalan.
Beruntung mobil pemadam kebakaran segera tiba di lokasi sehingga dengan cepat api berhasil dipadamkan.
Tidak ada korban pada kebakaran ini karena pemilik kendaraan berada di luar mobil saat api mulai membesar.